Selamat pagi, Anda menyaksikan Kompas Update.
Dinas Cuaca Nasional Amerika Serikat mengeluarkan peringatan badai salju.
Di seluruh Minnesota dan sebagian wilayah Midwest bagian atas.
Salju setinggi 8 cm yang turun di beberapa bagian kota.
Bahkan salju membuat sejumlah penerbangan di Minneapolis, Amerika Serikat harus ditunda.
Patroli negara bagian melaporkan sekitar 400 kecelakaan telah terjadi sejak minggu kemarin.
Dan melukai lebih dari 20 orang dan menewaskan satu orang.
Peringatan untuk kondisi badai salju atau badai musim dingin mencakup sebagian besar Minnesota.
Dan sebagian Wisconsin, Michigan bagian atas, Dakota, Nebraska, Kansas, Colorado, New Mexico, dan Texas.